Bupati Sabu Raijua terpilih.
Membantah surat yang dikeluarkan oleh
Kedutaan Besar Amerika Serikat tentang
Status kewarganegaraannya.
Kewarganegaraannya itu sudah diurus.
Prosesnya oleh seseorang.
Orient mengatakan ia menjadi
Kepala daerah di Sabu Raijua.
Untuk mematuhi wasiat orang tuanya.
Membangun tanah leluhurnya di Saburai Jua.
Orient juga mengaku.
Sudah bertemu dengan Kapolda NTT.
Irjen Pol Lotharia Latif Jumat siang. Calonkan sebagai Sabura.
Sesuai dengan apa amanat orang tua. Ya, hah? Kalau Bapak sendiri, Statusnya memang warga negara Amerika Serikat atau Menurut saya bukan. Saya warga negara Indonesia. Bukan ganda juga, Bapak? Bukan. Saya warga negara Indonesia. Sebelumnya, aparat Polda Nusa Tenggara Timur
Melakukan investigasi atas polemik.
Status kewarganegaraan.
Penyidik juga sudah memulai pengumpulan.
Alat bukti dan berkoordinasi dengan
Bawaslu, serta KPUD NTT.
Dengan instansi terkait.
Apakah berita tersebut.
Dapat masuk pada.
Atau ada unsur.
Pidananya atau tidak.
Bersamaan dengan proses.
Investigasi, Kementerian Dalam Negeri.
Mengaku telah memanggil KPU dan Bawaslu.
NTT. Kemendagri menegaskan.
Mendagri Tito Karnavian.
Akan memutuskan status Bupati Saburai.
Jiwa terpilih sebelum tanggal 7.
Februari mendatang.
Data resmi dari LHKPN,
Orient diketahui memiliki total harta.
Sebesar 33 miliar rupiah.
Tanah dan bangunan tersebar di beberapa
Wilayah Amerika Serikat.
Seperti Alabama dan California.
Serta di Kota Kupang.
Nusa Tenggara Timur.
Juga mencatat aset seperti beberapa
Mobil dan harta bergerak lainnya.
Dengan nominal 76,2 juta rupiah.
Miliar rupiah.
Kas dan setara kas senilai

Serta utang senilai lima.
Miliar rupiah.
Ini bukan kali pertama.
Pemerintah kecolongan atas pejabat.
Negara yang diketahui memiliki.
Padahal dalam Undang-Undang Nomor 12.
Tahun 2006 tentang.
Kewarganegaraan Republik Indonesia.
Telah tertulis bahwa seorang WNI.
Akan kehilangan statusnya jika
Memiliki kewarganegaraan selain Indonesia.
Untuk menjabat sebagai kepala daerah.
Diharuskan berstatus sebagai
Warga negara Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.